Yang pertama, seberapa besar efek bebasnya Ahok atau BTP sekarang ya?
Bagi perolehan suara dalam pilpres, terutama untuk Jokowi.
Benarkah arah pilihan Ahok jatuh kepada kubu Jokowi?
Dan nanti kami akan bahas untung rugi efek Ahok dalam kontestasi Pilpres kali ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.